Nah, kalau bicara tentang kampung halaman, ini kemarin juga Ibu Iriana ya, Ibu Negara sempat ada kunjungan kerja ke Yogyakarta dan kemudian juga tertangkap kamera berbelanja di pasar Beringharjo ya. Beringharjo.
Dan kalau belanja di Pasar Beringharjo itu kan udah pasti ya, pasti belanjanya batik.
Terus harganya juga murah-murah. Ibu Riana ini nggak segan-segan masuk ke gang dan juga melayani selfie masyarakat.
Buka jastip nggak kira-kira ya di Instagram?
Langsung aja kita lihat informasinya.
Iriana berbelanja bersama organisasi Aksi Solidaritas Era atau OASE Kabinet Kerja yang merupakan organisasi istri menteri dan pejabat Kabinet Kerja.
Iriana dan rombongan menyusuri gang-gang sempit di Pasar Beringharjo dan sesekali berhenti untuk berbincang dengan pedagang dan warga.
Di kios batik dan konveksi Sidomukti, Iriana membeli celana batik seharga Rp50.000.
Cuma beli ini aja ya, sama seperti membeli yang lain.
Menawar nggak, Bu, kalau Bu?
Enggak menawar, tak kasih harga pas juga.
Bu, tadi Bu Iriana tidak mau di plastik ya, Bu?
Iya, tidak mau di plastik.
Kenapa Bu tidak menanyakan?
Mungkin nggak mau pakai kantong hitam ya, atau plastik hitam gitu ya.
Sementara itu, gamis batik menjadi pilihan Iriana ketika berbelanja di kios Mbak Tuti dan Dedi.
Jadi ini kejutan, kirain tadi nggak masuk ganggang, masuk depan, jadinya kami nggak taunya malah masuk sini. Alhamdulillah.
Menurut pihak Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kota Yogyakarta, khusus Jumat ini Pasar Beringharjo buka lebih awal untuk menyambut ibu negara.
Disperindag berharap kunjungan ini bisa memperjuangkan pelestarian pasar tradisional.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.